Kasih banyak ya, Pak, ya.
Nanti Bapak boleh langsung pulang aja.
Baik kalau gitu.
Saya permisi, Bu.
Oke, aku akan bilang sama kamu.
Waktu itu aku hamil dengan.
Semua itu sebuah kesalahan, Pak.
Dulu aku kenal sama Aldebaran.
Karena dia pemilik.
Dan aku jadi brand ambasadornya di sana.
Dan pada hari itu.
Di acara pernikahan Mbak Andin dan Nino.
Aku bener-bener stres waktu itu, Ma.
Karena Nino nikah sama.
Andin. Jangan sembarangan kamu kalau ngomong ya.
Jangan sembarangan kamu. Al, tenang dulu, Al. Sekarang kamu cek.
Invoice-nya. Semua omong kosong.
Di rumah sakit sejahtera.
Nama Aldebaran Alfahri.
Karena dia yang ngantar aku ke rumah sakit, Ma.
Dia juga yang bayar.
Karena dia yang melakukannya.
Tenang dulu, tenang dulu.
Aku bongkar semuanya di sini.
Jangan sembarangan kamu kalau ngomong ya.
Saya nggak pernah melakukan itu sama kamu.
Aku ada bukti invoice-nya.
Bukti kamu apa, Aldebaran?
Saya akan cari buktinya.
Saya akan cari bukti.
Karena kamu mau menghancurkan aku.
Mari kita hancur sama-sama.
Ada bener.
anda peneb grand ragu randahan
Berani melakukan tanpa berani bertanggung jawab.
Laki-laki dan suami.
Jaga kata-kata Anda.
keluar ayo keluar apalagi
Lebih baik kamu pulang dulu.
Nanti setelah semuanya jelas.
Papa lebih baik istirahat dulu.
Yuk kita bicarakan lagi.
Ada baiknya aku pergi sekarang.
Tapi pembicaraan kita belum selesai, no.
Ini terlalu berat buat aku.
Nino sama Al udah pergi.
Apa ini semua benar?
Karena menurut papa.
Nggak mungkin melakukan hal seperti ini, Elsa.
Papa gak percaya sama aku.
Papa lebih percaya sama Al.
Bukan begitu, Elsa.
Pa, Papa tahu, Pa.
Dia udah beberapa kali nyuruh aku.
Untuk gugurin kandungan aku waktu itu.
Sampai dia nyuruh aku minum jamu.
Tapi tetep aja gak gugur kandunganku, Ma.
Ya.
Pemotretan di Maharatu.
Tangganya licin, aku jatuh.
Di situ ada Al.
Dia nolongin aku dan.
Makanya dia bawa aku ke rumah sakit.
Sebenarnya aku tuh udah curiga.
Tangga itu sengaja dibuat licin sama Al.
Supaya aku jatuh dan.
Kasih banyak ya, Pak, ya.
Nanti Bapak boleh langsung pulang aja.
Baik kalau gitu.
Saya permisi, Bu.
Mas.

Kalau suami.
Kamu itu.
Biar aku aja yang kasih tahu ke Mbak Andin.
Ada apaan sih?
Waktu itu aku hamil dengan.
Saya nggak akan biarin Elsa ya.
Gak akan pernah saya biarin kamu.